Mantapkan iman, damaikan hati di bulan yang penuh berkah bersama Ustadz Wijayanto.
Tidak ada orang yang lebih baik di dunia ini kecuali orang yang mengajak pada satu kebaikan.
Gajimu itu berapa miliar sampai kamu meninggalkan sholat?
Banyak yang diucapkan padahal itu tidak sesuai dengan yang kita pikirkan, apalagi yang ada di hati kita.
Saksikan kemuliaan Ramadan jelang berbuka selama Ramadan di CNN Indonesia.